Makin takut banget kehilangan kamu ya.
Ya aku tuh gak mungkin lah ninggalin kamu.
Siapa tahu cintanya siluman ular itu.
Lebih besar dari dendamnya.
Ular itu pasti gak akan mau kehilangan cintanya.
Cintanya Rama ke Sinta.
Itu jauh lebih besar.
Daripada. Yang bener toh kalau kerja.
Nah, ini juga udah bener gitu kok. Ah.
Dan Rama mau ke mana?
Den, jangan pergi-pergi dulu, ini mau ke mana?
Kan belum sembuh kok mau malah pergi.
Den, kalau mau ke mana-mana, kalau mau beli apa-apa.
Suruh si Bambang aja, Bambang gak ada kerjaannya loh.
Harusnya Den Rama itu mendingan istirahat di kamar.
Biar cepat sembuh.
Nanti kalau butuh apa-apa.
Lah tinggal mencet di AC.
Kok bisa takut sih?
Iya sih, Mas Bambang udah deh aku mau pergi.
Jangan ganggu aku.
Biar diantar.
Nih, udah lepas, lepas, lepas.
Ya ampun, Kak Rama.
Kak Rama ini mau ke mana sih?
Mau ke mana sih, Kak?
Aku mau ketemu sama Sinta, Nu.
Ya ampun, kamu ngapain?
Tadi Sinta telepon aku.
Dia bilang rumah Dewi kebakaran.
Rumah Dewi kebakaran, Kak.
Kak, Kak, tunggu, Kak.
Jangan-jangan ini ada yang ngerjain kita, Kak.
Karena tadi Pak Bambang juga nelfon aku, Kak.
Terus bilang kalau rumah kita ini kebakaran.
Tapi kenyataan itu enggak.
Pokoknya aku sekarang mau ketemu sama Sinta.
Rama, aku juga ikut ya.
enggak enggak enggak
Mari Pak Asep, silakan masuk, Pak.
Untuk sementara waktu Bapak bisa tinggal di sini ya.
Sama Dewi dan juga Sinta.
Terima kasih atas bantuannya ya.
Mari Pak, saya antar ke kamar biar Bapak istirahat.
Tasnya kasih.
Ini Pak.
Bapak istirahat duluan ya, Pak.
Ya udah kalau gitu.
Aku buatin minuman buat kalian semua ya.
Kamu duduk dulu sayang.
Kamu beneran gak apa-apa, Wi?
Kamu gak usah takut.
Kamu tenang aja.
Aku akan cari orang.
Yang udah memfitnah kamu sampai kamu kayak gini.
Gak usah, No.
Dan Kak Sinta udah selamat.
Sayang, kamu dengar aku ya.
Aku yakin banget.
Ini tuh ulah perempuan yang udah cemburu sama hubungan kita.
Aku yakin banget.
Aku cuma gak mau kehilangan kamu.
Kamu denger aku ya.
Kamu gak akan pernah kehilangan aku, sayang.
Kamu gak akan pernah kehilangan aku.
Karena aku juga gak mau kehilangan kamu.
Pokoknya aku akan bersihin nama baik.

Kalau kamu itu siluman ular.
Kamu ngapain di sini?
Kamu gak apa-apa?
Justru aku yang nanya kamu dong.
Kamu gak apa-apa.
Muka kamu sampai lebam kayak gini.
Aku kan kuat.
Ini semua karena siluman ular itu.
Aku juga nggak tahu.
Biasanya kan siluman ular itu selalu neror aku.
Dan kali ini dia nolongin aku.
Siluman ularnya jatuh cinta sama kamu.
Kamu bercanda deh.
Kok bercanda sih?
Ya kan buktinya dia nyelamatin kamu kan?
Enggak sih.
Cemburu kok sama siluman ular.
Kamu ada-ada aja deh.
Makin takut banget kehilangan kamu ya.
Ya aku tuh gak mungkin lah ninggalin kamu.
Air mataku tersiksa.
Tapi.
Siapa tahu cintanya siluman ular itu lebih besar dari dendamnya.
Aku yakin ular itu pasti gak akan mau kehilangan cintanya.
Cintanya Rama ke Sinta itu jauh lebih besar daripada cinta siluman ular ke aku.
Kenapa hatiku merasa
Kita masuk ke dalam aja yuk.
Akan aku peluk gak kalau.
Mungkin ini saatnya Rama tahu siapa aku sebenarnya.
Sinta, nggak apa-apa. Aku peluk, aku peluk.
Gue gak kena hujan kok, tenang aja.
Udah romantis. Udah nggak apa-apa, kan aku peluk gak kalau kehujanan. Mungkin ini saatnya Rama tahu siapa aku sebenarnya.
Sinta, nggak apa-apa. Aku peluk, aku peluk.
Gue gak kena hujan kok, tenang aja.
Aduh, aku heran deh kenapa warga bisa tahu kalau kamu itu siluman ular, Dek.
Dewi juga bingung, Kak.
Dan warga juga menuduh Dewi kalau Dewi banyak meneror orang dan membunuh orang.
Soalnya kampung kita ini sekarang lagi diteror siluman ular.
Jadi siluman ular itu setiap ketemu orang langsung isep tuh darahnya.
Aku ingat waktu itu pernah ada kan dua orang yang masuk ke warung.
Dan mereka tuh ngomongin siluman ular.
Atau jangan-jangan mereka salah sasaran ya?
Raju, kamu harus cari tahu mereka di Kampung Buduk.
Dan cari tahu apa yang sebenarnya terjadi di sana.
Aku akan selidiki.
Ya ampun, Raju.
Ini kampung mana sih sepi banget ini?
Ini namanya Kampung Buduk, Erin.
Ya tapi kayak gak ada orangnya gini.
Aduh, ini senter gimana ceritanya sih?
Baterai udah diganti, orang nyala, Pi.
Bang, bang, permisi.
Kami mau wawancara, minta waktunya sebentar ya.
Iya, kayak TV-TV gitu.
Gitu.